Usianya almarhumah Tuti Alawiyah masih menjabat sebagai Rektor Universitas Islam As-Syafi'iyah.
Perguruan tinggi Islam ini.
Didirikan mengambil nama sang ayah, ulama besar asal Jakarta, Kiai Haji Abdullah Syafi'i.
Ya, almarhumah juga mencatat sejumlah pencapaian termasuk menjadi Menteri Negara Pemberdayaan Perempuan di dua kabinet.
Lahir di Jakarta 30 Maret 1942, almarhumah merupakan anak kedua dari Kiai Harismatik Abdullah Syafi'i dan Hajah Rogayah.
Karir birokrat Mubaligoh lulusan IAIN Syarif Hidayatullah ini diawali dari menjabat sebagai anggota Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Sejak tahun 92 hingga 2004 mewakili utusan golongan.
Ya, almarhumah juga pernah menjabat sebagai Menteri Negara Pemberdayaan Perempuan dari tahun 1998 hingga 19.
Pada Kabinet Pembangunan 7 dan Kabinet Reformasi Pembangunan.
Terakhir pada tahun 2003 sebagai Ketua International Muslim Women Union.
Sukses menggelar Kongres Internasional organisasi ini di Jakarta.
Kongres ini melibatkan 87 perwakilan perempuan dari seluruh dunia dan membahas peran wanita serta perdamaian dunia.